Kuliner di Indonesia.

Dari Portugis, kemudian dikembangkan.

Bisa menjadi barang ekspor ke beberapa negara.

Itu kalau makan kan ya tiwul dengan sayuran atau kulupan. Minta menambahkan, singkong mulai ditanam di Brasilia pada abad ke-16. Di Indonesia, singkong
pembauran budaya membuat menu kopi purnama
Tidak berkembang. Pada perkembangannya, singkong justru berkembang di kabupaten sekitarnya seperti Cilacap, Wonogiri, hingga Gunung Kidul. Singkong pernah diekspor Belanda ke sejumlah negara.
Eropa pada 1928. Cara membuat tiwul juga tidak pernah berubah, seperti yang dilakukan Tiwul Yuk Tum di Wonosari, Gunung Kidul. Pertama, singkong dikupas dan dicuci. Setelah itu dijemur.

Dengan nama gaplek. Gaplek kemudian dihaluskan. Saat akan dimasak, tepung gaplek diberi air.

Industri tiwul ini telah membuat tiwul dalam bentuk tiwul instan. Usaha ini telah bertahan selama dua generasi.
Sementara di salah satu sudut di belakang Pasar Kranggan, Kota Yogyakarta, Tiwul telah hadir selama 3 generasi bersama sejumlah penganan sejenis lainnya. Penjual saat ini, Rini, mengaku hanya
Meneruskan usaha ibunya yang terkenal dengan nama Bu Hadi Gatot. Tak begitu hafal kapan mulainya, namun Rini masih ingat betul neneknya, Mbah Lungsi.

Peninggalan Belanda di tanah air adalah roti.
yang menjadi makanan pokok orang Belanda. Roti Tan Keng Chu adalah pabrik roti yang didirikan pada zaman kolonial Belanda, tepatnya pada 1926. Terletak di Jalan HOS Cokro Aminoto Cianjur, Jawa Barat.
Pabrik ini masih memproduksi roti sampai hari ini. Tan Keng Chu adalah nama pemilik sekaligus pendiri pabrik roti. Peralatan dan cara membuat roti di pabrik Tan Keng Chu masih
Sama seperti seabad yang lalu, mesin.
Penggiling adonan dan tungku pembakaran ini misalnya. Pabrik Tan Keng Cu kini dikelola generasi keempat, Hari Suwarna. Nah, zaman Belanda itu emang kita tuh bikin tuh roti Belanda tuh di sini. Ya, base campnya orang Belanda, ransumnya orang Belanda tuh bikin di sini. Nah, semenjak dari situ ya terus Belanda.
Roti di sini dibuat dari terigu, mentega, telur, gula pasir, dan ragi mauripan sebagai pengembang adonan.
Adonan. Bahan-bahan yang sudah dicampur kemudian diaduk dengan mesin penggiling hingga menjadi adonan. Adonan lalu dibentuk.
Dan dimasukkan ke dalam oven dengan panas 180 derajat selama sekitar 15 sampai 20 menit. Setelah itu, roti pun matang dan siap dijual. Ini rotinya roti jadul. Nah, kenapa? Dari mesinnya juga kita mesin jadul, ovennya, tungkunya, tungku masih tungku lama.
Kuliner yang lezat-lezat dan juga legendaris. Salah satunya adalah Kopi Purnama yang berdiri ataupun sudah beroperasi sejak 1930. Lokasinya berada di Jalan Alkateri yang letaknya tidak terlalu jauh dari Jalan Asia Afrika yang merupakan jalan protokol di Kota Bandung.
ya macam sobuntut kacang merah kan kita juga itu metode cooknya juga dari belanda kita masih pertahankan
kemudian kualitas yogurtnya kualitas susu murninya kita hanya menciptakan varian varian baru aja

Lebih modern karena telah banyak direnovasi. Dari sisi menu, BMC juga memilih menyesuaikan.
dan ini sudah istimewa sekali kalau sudah ada sobuntut ini untuk menengah ke atas
zaman dulu kan memang tidak mudah ya orang masyarakat di kalangan menengah untuk makan ini juga jarang
Warung Kopi Purnama serta restoran BMC 1928 menjadi dua di antara banyak tempat makan dan minum legendaris di kota Bandung, Jawa Barat.
Bisa dikunjungi, tak sekedar untuk menikmati hidangannya, tetapi bisa bernostalgia dan mengetahui cerita sejarahnya.
Untuk santan susu pertama soto Betawi bisa dibilang ya Soto Ma'ruf lah pelopornya.
Sejumlah menu kuliner yang masih eksis hingga kini meninggalkan cerita tersendiri tentang kisah para pendiri negeri hingga perjalanan bangsa berdiri.
Salah satu warung makan legendaris yang awalnya dijajakan di kawasan Cikini adalah Soto Betawi Haji Ma'ruf.
Usaha soto Betawi milik Haji Ma'ruf ini dirintis sejak zaman pra kemerdekaan atau pada 1940-an.
Pada era tersebut, Haji Ma'ruf, sang pelopor yang asli Betawi, menjual soto buatannya dengan cara memikul berkeliling kawasan Cikini dan sekitarnya.
dari masa kemasan ini haji ma'ruf menjual soto betawi dengan cara memikul berkeliling kawasan cikini dan sekitarnya
Setelah Indonesia merdeka pada 1945, soto Betawi itu ternyata tetap eksis hingga saat ini.
Kini warung soto Betawi yang terkenal dengan cita rasa otentiknya itu sudah dikelola oleh generasi ketiga, Mufti.
Menganggap masakan yang disajikan sebagai bagian dari budaya.
Ia pun enggan mengutak-atik resep dan masih mempertahankan resep soto Betawi yang sama dari sang kakek.
Sebenarnya kalau bisa dibilang nih, kita ini kan resep dari zaman kakek sampai sekarang nggak pernah berubah kan.
Nah, untuk santan susu pertama soto Betawi bisa dibilang ya Soto Ma'ruf lah pelopornya.
Rasa otentik kuah santan susu soto Betawi ini memang dicintai penikmatnya.
Di samping dagingnya itu empuk, terasa banget.
Kemudian kuahnya ini, Mbak. Kuahnya ini agak istimewa ini kelihatannya.
Belum pernah saya dapatin kuah seperti ini.
Bukan hanya masyarakat umum, banyak tokoh dari masa ke masa yang terpikat oleh kenikmatan soto Betawi tersebut.
Mulai istri Presiden pertama RI Soekarno Fatmawati, keluarga Cendana pada era Presiden Soeharto, Presiden Gus Dur, hingga Presiden Jokowi.
Diakui Mufti, konsistensi rasa membuat rasa makanan ini tetap bertahan hingga saat ini.
Kenapa Soto Baruf bisa bertahan sampai sekarang? Karena kita
Itu konsisten dari zaman dulu sampai sekarang, rasa tidak pernah berubah gitu.
Nah, Soto Ma'ruf ini kita bukan yang bilang yang paling enak, tapi kalau misalkan mau yang paling otentik, ya ke Soto Ma'ruf.
Tidak hanya terkenal dengan sotonya, rumah makan Betawi ini juga dikenal karena cita rasa satenya.
Gurih dan empuknya daging pilihan sate kambing atau sapi siap menemani soto Betawi yang Anda santap.
Sate ayam 50 tusuk.
Konon itulah perintah Presiden.
RI pertama Soekarno tak lama setelah dilantik sebagai presiden pada Agustus 19.
Bung Karno itu bercerita ini berkaitan dengan beliau mendiktekan gitu ya, cerita-cerita kepada Cindy Adams.
Di dalam bukunya yang terkenal sebagai Penyambung Lidah Rakyat itu.
Dikisahkan dalam buku bertajuk Penyambung Lidah Rakyat karya Cindy Adams.
Kala itu PPKI melantik Soekarno dan Hatta dalam acara yang sangat sederhana tanpa kirab atau pesta perayaan.
Setelah dilantik, Soekarno yang memilih pulang berjalan kaki ke rumahnya.
Tiba-tiba terhenti saat melihat seorang penjual sate ayam di pinggir jalan.
Bung Karno meminta dibakarkan 50 tusuk sate, lantas menyantapnya langsung di tempat.
Kesederhanaan proklamator kita juga tercermin dalam pilihan makanan yang menjadi favoritnya.
Sejarawan Rusdi Hussein menyebut sayur lodeh menjadi salah satu masakan kesukaan Bung Karno.
Bung Karno itu besar di kota Surabaya. Dia tahu kan makanan Surabaya apa ya dan sebagainya.
Tetapi ketika dia pindah ke Bandung, dia memiliki lidah yang cocok dengan makanan-makanan daerah Jawa Barat.
Salah satu yang menarik adalah sayur lodeh.
Meski masih dalam kondisi yang tak seleluasa kini, faktanya soal lidah dan rasa, selera rakyat dari masa ke masa tak jauh berbeda.
Soto Betawi dan sate menjadi contoh kecil santapan yang tetap dicintai hingga saat ini.
Dari kuliner legendaris di ibu kota, kita ke Jawa Timur.
Toko Un yang kini berada di Jalan Jenderal Basuki Rahmat nomor 5, Kota Malang, awalnya adalah toko serba ada milik orang Amerika pada 1920-an.
Tempat ini baru menjadi toko Un sekitar 19
Berawal dari toko roti, toko Un pertama dibuka oleh Lim Gin Nio di Yogyakarta pada 19.
Sebutan Un diambil dari nama sang suami, yaitu Un Chok Hok.
Toko tersebut selanjutnya berkembang menjadi kafe es krim dan restoran.
Setelah terkenal dan memiliki banyak pelanggan, Toko Un membuka cabang di beberapa kota seperti Semarang, Jakarta, dan Malang.
Seiring dengan perkembangan zaman, toko Un di Yogyakarta dan Jakarta tutup dan hanya tersisa di Malang serta Semarang.
Menu andalan di sini adalah aneka roti, kue, steak, dan es krim.
Kawasan Jalan Basuki Rahmat yang pada era kolonial Belanda bernama Jalan Kayu Tangan dahulu adalah pusat perdagangan.
Di sepanjang jalan ini ada toko-toko yang menyediakan bahan kebutuhan saat itu, serta ada tempat bersantai dan tempat pertemuan.
Toko Un selain merupakan tempat makan, dahulu menjadi tempat berdansa orang-orang Belanda.
Malang semakin maju, semakin banyak pendatang dari Eropa untuk tinggal di
Malang, juga dari Asia Timur seperti Arab, India, gitu.
Artinya mereka juga butuh tempat-tempat untuk refreshing, tempat-tempat untuk kuliner.
Dan lokasi Toko Oen ini adalah sangat strategis karena berada di sebelah pusat Kota Malang, yaitu alun-alun.
Gedung toko ini masih dipertahankan dan sudah diresmikan menjadi cagar budaya.
Karena bernilai sejarah, agen perjalanan di Belanda memasukkan toko Un dalam paket wisata.
Di Surabaya, Jawa Timur juga ada kedai es krim ala Italia yang eksis sejak masa kolonial Belanda.
Es krim Zangrandi yang berdiri pada 1930-an adalah milik sebuah keluarga berkebangsaan Italia, Roberto Zangrandi.
Resep es krimnya diciptakan oleh Nyonya Roberto Zangrandi.
Pada 1960-an, Roberto Zangrandi kembali ke negaranya dan perusahaan ini dijual kepada Adi Tanumulya, pengusaha minuman anggur.
Oleh Adi, kedai ini dikembangkan dan diturunkan hingga kini generasi ketiga.
Pilihan rasa masih dipertahankan, yaitu vanila, coklat, stroberi, dan mocha.
Selain itu, tiga pilihan menu masih dipertahankan, antara lain Tutti Frutti, Makedonia, dan es krim soda.
Meski berganti zaman, resep es krim masih dipertahankan, yaitu dengan menggunakan bahan alami.
Cara pengolahannya pun masih sama, bahkan mesin pembuat es krim yang kuno masih dipertahankan.
Gedung yang berada di Jalan Yos Sudarso nomor 15 Surabaya ini pun tak banyak mengalami perubahan dan sudah diresmikan sebagai cagar budaya.
Lokasinya pun juga masih sama.
Cuma suasananya aja yang kita sedikit lebih modernize.
Tapi tetap kembali ke konsep awal bahwa ini tuh kedai es krim sejak zaman dulu dan tidak ada perubahan.
Tampak depan sama persis.
Es krim dahulu menjadi makanan mewah dan penikmatnya kebanyakan orang Belanda.
Namun kini, es krim tersedia dengan beragam harga dan siapa pun bisa menikmatinya.